Teknologi kamera 360 atau kamera yang mampu mengambil dan merekam objek dengan angle 360 derajat.
Kian banyak diterapkan di berbagai bidang, dari mulai hiburan, kemudian dunia olahraga, hingga bisnis properti.
Intinya adalah teknologi kamera 360 ini dianggap mampu memuaskan pandangan mata terhadap satu objek.
Baik objek yang diam ataupun objek yang bergerak. Setelah drone dan action cam melanda dunia, kini tren diprediksi mulai bergeser pada kamera 360 derajat. Sejak 3 tahun terakhir, teknologi kamera 360 semakin jamak digunakan. Alasannya, teknologi itu mampu memanjakan pandangan mata secara maksimal. Pada dasarnya, kamera 360 adalah kamera yang memungkinkan
Sehingga mampu menghasilkan video yang dapat dilihat dari berbagai sisi, depan, belakang, samping, atas, dan bawah.
Umumnya, kamera 360 mempunyai dua lensa atau lebih yang mampu tersinkronisasi untuk mengambil dan menggabungkan gambar secara bersamaan.
Hasilnya, kamera mampu menghasilkan gambar yang tajam dan akurat dengan distorsi yang menakjubkan.
Dunia olahraga telah menerapkan teknologi ini demi memuaskan mata penonton dengan video tayangan ulang atau replay.
Teknologi 360 membuat penonton stadion dapat menyaksikan replay dari berbagai sudut tanpa terhalang.
Dari sepak bola di La Liga Spanyol.
Hingga baseball MLB.
Dunia otomotif khususnya mobil juga tidak ketinggalan.
Produsen mobil telah menyematkan kamera 360 pada kendaraan besutannya.
Untuk tampilan around view monitoring pada fitur head unitnya.
Penggabungan empat posisi kamera di mobil ini merefleksikan gambar 360 derajat dari luar kabin mobil.
Yang bisa memonitor zona aman ataupun bahaya di sekitar mobil.
Teknologi gambar dan video 360 derajat juga mulai digunakan dalam bisnis properti.
Seperti halnya startup asal Indonesia, Jendela 360, yang menggabungkan teknologi 360 dengan virtual reality.
Mereka menawarkan virtual tour untuk apartemen yang ditawarkan.
Sehingga pengguna bisa merasakan ruangan secara 360 derajat.
Sementara untuk smartphone,
Essential buatan Bapak Android Andy Rubin.
Menjadi ponsel pertama yang menawarkan aksesori kamera 360.
Secara potensi, keberadaan kamera 360 derajat membuka berbagai kemungkinan baru.
Dalam hal penyampaian informasi yang berbeda dari kamera konvensional.
Perusahaan teknologi raksasa seperti Google dan Facebook cepat tanggap dalam menyambut potensi teknologi 360.
Mereka memperkenalkan platform untuk konten 360 derajat agar semua orang bisa menikmati video dan foto berformat 360 derajat.
Langsung lewat situs maupun aplikasi Facebook dan YouTube.
Perangkat-perangkat yang berbasis teknologi 360 dengan berbagai konektivitas terus bersaing di pasaran.
Hal ini tentu menjadi tantangan bagi Anda para kreator agar bereksperimen lebih maksimal dalam memanfaatkan teknologi kamera yang syarat potensi ini.